sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi tetap aku ikutin kamu.
Gawat, kenapa papa juga tahu kalau Tante Andis diculik ya?
Hah, kelihatannya Mona ember nyebarin ke mana-mana.
Aku tuh capek.
Tau gak sih, Pa?
Aku tuh capek selalu difitnah terus sama papa.
Papa nggak sengaja jatuhin laptop.
Yang kamu kurung itu ibu kamu sendiri.
Di mana kamu kurung Andis?
Aku gak akan kasih tahu papa di mana Tante Andis dikurung.
Awas ya kalau papa sampai kasih tau Mona.
Aku bakalan minta tolong sama orang suruhan aku.
Mengaku kalau semua ini adalah perbuatannya Papa.
Clara, kamu jangan ngaco ya jadi.
Tapi lihat aja, Tante Andis bakalan lebih percaya omongan aku ketimbang omongan Papa. Clara! Clara! Clara! Clara! Pak Roy.
Masih ingat saya? Saya bidan di rumah sakit Bersalin Kasih. Duh, kenapa sih kamu teriak-teriak? Oh. Siapa ya? Ibu ini mau cari alamat, biar saya antar dia keluar. Ayo, saya antar. Terus, terus, tarik napas, Bu. Astaga. Bidan Siti kan? Bu! Mona. Mona. Aku janji, apa pun yang terjadi, aku akan selamatkan Tante Andis. Dari siapa? Penculik itu?
Kasih tahu aku, apa mau dia? Dia minta aku hari ini tuh datang ke jurang dan sendirian. Aku harus ke sana ya. Enggak boleh. Tapi Raja, kok misalkan
Ngejebak gue waktu itu. Ibu mau ngapain sini? Hah? Saya mau. Ibu ini Ibu Bidan Siti kan? Yang bantu saya melahirkan Clara dulu? Iya, Bu. Astaga, pantas saya tuh dari tadi ngeliat ibu tuh kayak.
Gimana kok bisa sampai sini? Saya lagi mau cari alamat.
Saudara saya, tapi ternyata salah alamat. Malah ketemu Bapak. Oh. Ya, iya.
Dan bantuin saya melahirkan. Jadi.
Clara bisa lahir dengan selamat. Kalau nggak ada ibu juga saya susah loh waktu itu. Sebentar lah, Bu, ya. Saya ingin.
Jamu Ibu. Pokoknya saya tunggu di dalamnya, saya siapin dulu minuman. Ibu naik. Ayo, ayo, ayo. Ayo, mau masuk, Mas. Eh, Ibu. Ibu mau ngapain sebenarnya datang ke sini? Hah? Saya mau kasih tahu Bapak, kalau ada perempuan muda nyariin saya di rumah sakit, dia mau.
Udah lama kita nggak ketemu sama Ibu Bidan. Lagi pula Ibu Bidan ini.
Banyak membantu keluarga kita.
Gak usah, Bu.
Soalnya saya buru-buru.
Saya harus cepet temuin alamat saudara saya.
Tunggu sebentar ya.
Saya panggil suami saya biar dianterin.
Nggak usah, Bu.
Lebih baik saya jalan sendiri aja.
Tadi Bapak udah kasih saya uang.
Buat tambahan ongkos.